Habisnya tiket kereta api juga terjadi di beberapa stasiun di kota lain.
Untuk keberangkatan Kamis ini hingga hari Minggu mendatang.
Tiket kereta sudah habis terjual.
Yang habis terjual, Vito, tidak hanya kelas ekonomi.
Tiket kelas bisnis dan eksekutif pun juga sudah ludes terjual.
Di Stasiun Mojokerto, Jawa Timur,
Tiket kereta api jurusan Jakarta, Bandung, dan Yogyakarta.
Untuk pemberangkatan Kamis 24 Maret hingga Minggu 27 Maret.
Sudah habis terjual.
Tiket kereta ekonomi gaya baru jurusan Pasar Senen Jakarta.
Dan tiket kereta Sri Tanjung jurusan Yogyakarta.
Sudah habis sejak 2 minggu lalu.
Antrian calon penumpang terlihat di loket pemesanan tiket.
Di Stasiun Purwokerto, Jawa Tengah.
Data PT KAI Daerah Operasi 5 Purwokerto mencatat,
Untuk tanggal 24 dan 27 Maret sudah habis terjual.
Tiket cepat terjual karena sebagian penumpang.
Sudah memesan tiket secara online.
Untuk mengantisipasi membludaknya calon penumpang.
PT KAI menyiapkan satu kereta eksekutif tambahan.
Yang beroperasi sejak Kamis 24 Maret hingga hari Minggu 27 Maret.
Ekonomi dan bisnis memang kita tidak jalankan kereta api tambahan.
Ya, kita hanya jalankan kaki tambahan untuk kelas eksekutif.
Argo Dwipangga, terus.
Medali.
Kereta masih menjadi sarana transportasi favorit warga.
Penumpang harus memesan jauh-jauh hari sebelum keberangkatan.
Jika ingin kebagian tiket.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.
Karena itu buat yang ingin mudik.
Jangan terlalu berharap terhadap kereta api.
Jadi berharap dengan transportasi moda lain ya.
Baik, kita ke informasi.
Masih juga terkait hal yang sama.
Sementara itu di Bandara Juanda.
Sidoarjo, Jawa Timur.
Juga terjadi lonjakan jumlah penumpang.
Diprediksi penumpang akan membludak di Bandara Juanda.
Calon penumpang antre dari pintu masuk terminal keberangkatan.